Rontok. Seperti Keke yang alamin kemarin. Apa lo yakin lo bisa melindungi Keke? Kalau Keke udah nyakitin perasaan lo, seperti apa yang lo lakuin ke dia kemarin. Tapi kalau pertanyaan itu.
Nana harus menjalani biopsi.
Karena ada kemungkinan Nana kena kanker.
Nenek, aku takut nih.
Kalau aku nggak sembuh gimana? Nenek, aku takut, Nek. Nenek. Nek.
Nana, jangan takut.
Kanker memang menakutkan.
Sangat jahat.
Bisa mengambil apa pun yang kita punya.
Tapi kita harus lebih kuat.
Karena kita punya Allah.
Kita pasti bisa melawan kanker.

Sahabat aku pernah bilang, pasti ada pelangi sehabis badai.
Awalnya aku nggak percaya.
Karena saat itu aku lagi parah-parahnya.
Tapi sekarang kamu lihat aku.
Profesor Anwar sendiri yang bilang kalau aku udah bersih dari kanker.
Nana, kalau kamu memang seandainya kanker.
Aku gak akan bilang ini akan mudah.
Tapi aku cuma mau bilang kalau kamu harus terus semangat.
Sahabat lo yang bilang kalau pasti ada pelangi itu Alan.
Bukan. Namanya Dokter Orlando.
Dia dokter juga di sini.
Profesor Anwar sama Dr. Orlando lah yang udah menangani aku.
Dokter Orlando bukan sekedar dokter buat aku.
Dia tuh juga sahabat aku.
dr orlando selalu bangkitin semangat aku
dia orang yang benar
Dia nggak bisa lepas dari kesembuhan aku ini.
Banyak banget orang yang membutuhkan dokter.
Kalau nggak ada dokter mungkin aku nggak bisa bertahan sampai sekarang.
Makanya kamu harus serius kuliah kedokterannya.
Supaya kamu bisa membantu orang.
Kalau soal melukis ya kamu kan bisa salurin juga.
Duh, lo tuh bawel banget ya.
Ya memang orang kayak kamu harus dibawelin, biarin aja.
Bawelnya nyaingin Profesor Anwar.
Bilangin aja, siapa takut.
Kak, kak, kak.
Bilangin aja siapa takut.
Apa lu mau balik ke geng cupu lu itu lagi?
Balik ke geng itu lagi.
Lebih baik kamu tuh sama aku aja deh, Kak. Biar kamu tuh lebih semangat.
Iya, Ke, lo kalau belum kuat istirahat aja ya.
Gak apa-apa, aku kuat kok.
Ya iyalah kuat. Ada Alan gitu yang ganteng. Pasti semangat dan kuat lah.
Secara lo anggota geng baru gue.
Kalian ini gimana? Kasihan dong Alina, kan dia kerepotan.
Kak, lo gak usah ikut campur deh.
Sana, kita kerja aja.
Sih, Ke? Kenapa sih lo sok peduli sama gue, Ke?
Alina, lo tuh gimana sih? Kakak kan niatnya pengen bantuin lo. Masa lo nyalahin dia sih?
Maaf ya, tapi makin lama lo makin keterlaluan deh.
Alina, gue tuh saudara lo. Lo keterlaluan banget sih.
Ya suka-suka gue dong.
Maaf ya, tapi gue sebel banget deh sama Alina.
Mau gimana juga Alina kan teman kita.
Lebih-lebih dia kan saudaranya Adinda.
Alina udah giniin lo, tapi lo tetep belain dia.
Itu karena aku yakin banget persahabatan kita pasti selama-lamanya.
Waktu kita potong rambut sama-sama, terus kita taruh potongan rambut kita di kotak pensil.
Setiap ngeliat kotak pensil itu aku selalu berharap.
Kalau.
Alina juga bisa ingat saat-saat indah itu.
Dan gak marah lagi sama.
Mas Alan mau ngapain, Mas? Masuk-masuk koper Mbak Keke.
Mbak Kakaknya lagi nggak ada, Mas. Jangan geratak dong, Mas.
Iya mbak, saya tahu kakak emang lagi praktikum di sekolah.
Tapi saya emang sengaja ke sini.
Loh, Mas, berarti Mas Alan bolos dong?
Mbak Ina, saya boleh bawa ini sebentar ya?
Mas, jangan, Mas, itu buat apaan? Itu kan punya Mbak Keke.
Tapi nanti saya yang kena dimarahin sama Mbak Keke.
Gue mau tunjukin lo sesuatu.
Setiap kali Keke buka kotak itu.
Kakak bilang.
Kakak berharap.
Dan gak marah lagi sama kakak.
Tapi kalau lo gak mau berteman sama orang sebaik Keke lagi.
Ya udah gak apa-apa, gue juga mau ngomong apa.
Apa lo bisa kuat kalau rambut lo rontok? Seperti Keke yang alamin kemarin.
Apa lo yakin lo bisa melindungi Keke?
Kalau Kaka udah nyakitin perasaan lo, seperti apa yang lo lakuin ke dia kemarin.
Tapi kalau pertanyaan itu buat gue ya.
Rambut kita dulu. Mbak, maaf Mbak, tadi Mas Alan.
dia dua puluh jam
Katanya mau pinjam tempat pensilnya Mbak Kakak itu.
Ini pada kenapa sih kok manggilin cowok ganteng?
Ngapain kan aku pinjam kotak pensil ini?
Sorry, Kak. Aku cuma tunjukin ini ke seseorang yang penting.
Kak, maafin gue ya, Kak.
Lo masih mau kan temenan sama gue, Kak?
Pastilah, Alina.
Aku aja sama sekali gak anggap kamu musuh.
Ke, sekali lagi gue minta maaf, Ke.
Gue tau gue salah ke sama lo.
Kamu tuh lebih segala-galanya dari aku.
Apa yang mau diiriin dari aku?
Harusnya aku yang iri sama kamu.

gue tau gue salah

mau gak ya
ya mau lah
Semua.
Tapi kalian masih
Ya mau lah.

Haris.